DPP Partai Golkar akan menggelar rapat pleno dengan agenda membahas status Ketua Umum Setya Novanto pasca ditahan KPK.
Kader Partai Beringin pecah suara.
Loyalis Setya Novanto menginginkan Golkar hanya menonaktifkannya sebagai ketua umum.
Sementara sejumlah kader menginginkan perubahan dengan memberhentikan Setya Novanto.
Belum lagi persoalan penunjukan PLT Ketua Umum yang diincar banyak pihak.
Ketua Harian Nurdin Halid dan Sekjen Idrus Marham mengincar posisi PLT.
Sementara Idrus Marham mengklaim telah mengantongi SK PLT Ketum yang ditandatangani Setya Novanto.
Mekanisme musyawarah mufakat akan ditempuh, jika gagal akan dilakukan voting dari 300 pengurus DPP.
Di kantor DPP Partai Golkar sudah ada koresponden CNN Indonesia Rifana Pratiwi.
Rifana, sebelumnya Idrus mengklaim sudah memiliki SK yang kemudian ditandatangani.
Bagaimana kemudian internal Golkar menyikapi ini?
Ya, selamat siang Elvira, betul sekali beberapa saat lagi DPP Partai Golkar akan menggelar rapat pleno.
Untuk menentukan nasib dari ketua umumnya Setia Novanto yang sudah ditahan oleh KPK.
Sebagai tersangka kasus korupsi KTP elektronik.
Dan memang rapat pleno seharusnya digelar pada pukul 13 waktu Indonesia Barat.
Namun kita masih menunggu anggota dari pengurus DPP ini quorum.
Masih ada beberapa elit dari Partai Golkar yang belum hadir.
Seperti Korbit Perekonomian yang juga Menteri Perindustrian Erlangga Hartarto.
Yang belum juga tampak ada di ruangan rapat pleno.
Dan kalau bisa saya gambarkan sedikit, sudah mulai ramai.
Sebetulnya pengurus DPP ini jumlahnya ada 300 orang.
Yang nanti akan mengikuti jalannya rapat pleno di meja depan itu.
Yang akan memimpin rapat hari ini adalah Ketua Harian Nurdin Halid.
Yang didampingi oleh Sekjen Partai Golkar Idrus Marham.
Sangat menarik sekali.
Tadi kami juga sudah meminta tanggapan sebetulnya kepada Idrus Marham.
Soal adanya dua buah surat keputusan ataupun SK yang ditandatangani oleh Setia Novanto.
Sebelum ia ditahan oleh KPK, dalam dua SK tersebut memang disebutkan.
Yang menjabat sebagai PLT Ketua Umum adalah Idrus Marham.
Kemudian untuk PLT Sekjen adalah Yahya Zaini.
Dan hal tersebut sebetulnya dibenarkan oleh Idrus Marham.
Ia mendapatkan SK ataupun mandat dari Setia Novanto sebelum ketua umum tersebut ditahan oleh KPK.
Namun sekali lagi Elvira, bahwa SK tersebut tidak bisa berlaku.
Ataupun tidak bisa berguna.
Jika tidak mendapatkan persetujuan dalam rapat pleno.
Kalau kita menilai ataupun melihat kepada anggaran dasar.
Dan juga anggaran rumah tangga dari Partai Golkar.
Mekanisme pengambilan keputusan di internal Partai Golkar ini.
Ada tiga tahapan.
Yang pertama adalah rapat pleno.
Kemudian yang kedua adalah Rapimnas.
Dan yang ketiga adalah Munas.
Dan dalam rapat pleno inilah nanti akan diputuskan.
Apakah bisa musyawarah mufakat menyepakati SK yang sudah dikantongi?
Oleh Idrus Marham dan juga Yahya Zaini.
Namun jika ada penolakan.
Maka mekanisme voting ini akan digelar.
Tadi ada yang menarik bahwa Ketua Harian Nurdin Halid.
Juga sudah mengungkapkan kepada rekan-rekan media.
Bahwa ia siap untuk mengambil alih Partai Golkar.
Sampai penyelenggaraan Munas ataupun Munaslup.
Memilih ketua umum baru.
Dan tadi Nurdin Halid juga sudah mengeluarkan opsi-opsi.
Yang kemungkinan nanti akan terjadi.
Di internal pleno Partai Golkar.
Karena memang rapat ini akan digelar secara tertutup.
Elvira, sangat banyak sekali sebetulnya opsi-opsi.
Yang tengah disiapkan oleh kubu yang pro.
Setia Novanto dan juga kontra dari Setia Novanto.
Dari yang kubu Setia Novanto tetap menginginkan.
Agar Setia Novanto ini dinonaktifkan saja.
Artinya posisinya tetap sebagai ketua umum.
Sementara untuk PLT adalah Idrus, PLT Ketua Umum.
Untuk PLT Sekjen adalah Yahya Zaini.
Dan mereka tidak menginginkan adanya Munaslup.
Sementara yang kontra dari Setia Novanto ini.
Menginginkan agar segera diberhentikan saja.

Untuk menjadi ketua umum.
Kemudian nanti PLT ketua umumnya akan dipilih.
Di dalam mekanisme di rapat pleno.
Apakah ada dua nama yakni Nurdin Halid
Yang posisinya sebagai ketua harian.
Atau Korbit Perekonomian yakni Erlangga Hartarto.
Yang juga memiliki peluang untuk menduduki.
Posisi PLT Ketua Umum.
Dan kemudian harus segera digelar munas.
Ataupun Munaslup pertengahan Desember ini.
Karena alasan utama mengapa Munas ataupun Munaslup.
Harus digelar, Elvira, sangat penting sekali.
Mengingat undang-undang pemilu yang baru.
Sudah menegaskan kepada seluruh partai politik.
Yang akan mengajukan calon legislatif.
Ataupun calon presiden dan juga calon wakil presiden.
Maka yang harus menandatangani surat keputusan tersebut.
Adalah ketua umum definitif.
Sehingga jika Setia Novanto saat ini posisinya
Adalah ditahan oleh KPK dan digantikan oleh PLT Ketua Umum.
Maka nanti Golkar tidak berpeluang.
Bisa mengajukan capres dan juga cawapres.
Ya, Rifana, singkat saja karena berhubungan.
Dengan pemilu juga.
Pilkada serentak, kita tahu Golkar sudah memilih.
Sejumlah calonnya di berbagai daerah.
Jika kemungkinan ada pergantian ketua umum.
Apakah ini juga berpeluang bagi Golkar?
Untuk mengganti lagi calon-calonnya di sejumlah daerah.
Atau seperti apa mekanismenya?
Ya Elvira, jika mengacu ke Undang-Undang Pilkada,
Bahwa di situ disebutkan untuk pencalonan.
Calon gubernur ataupun calon wakil gubernur.
Bupati dan juga dari juga sekjen bisa diwakilkan.
Seperti PLT Ketua Umum ini masih bisa berlaku.
Artinya tadi sekjen dari Partai Golkar Idrus Marham.
Sudah mengatakan bahwa semua SK rekomendasi.
Yang diberikan pada pilkada-pilkada yang akan digelar.
Pada Juni 2018 ini artinya sudah berlaku.
Tidak akan ada perubahan lagi kepada calon-calon.
Yang sudah diusung oleh Partai Golkar.
Namun Golkar memang akan bersiap.
Menyambut pemilu legislatif 2019.
Dan juga pemilu serentak 2019.
Artinya bahwa untuk pilpres dan juga pemilu legislatif itulah.
Dibutuhkan sosok ketua umum dan juga sekjen yang baru, Elvira. Rifana, terima kasih informasinya. Kita tunggu nanti bagaimana putusan dari DPP Partai Golkar. Selamat siang.